Lu dari mana?
Abis bagiin telur asin ke tetangga.
Mbak Yanti sama Mbak Surti.
Baru jam segini udah mau berangkat ya?
Iya, Pak Odi.
Siapa tahu berangkat jam segini.
Kalau sombong kan dilarang.
Cing mau cerita.
Bulan ini Encing dapat untung gede.
Lumayan kan buat beli baju lebaran.
Kasian emak takut nungguin Tati.
Yaudah dah, salam sama lu ya.
Biasa, ke kampus.
Kamu mau ke mana?
Mau ke warung depan.
Beli Aibon buat benerin sol sepatu.
Sepatu Laras juga ada yang lepas.
Oh, mau Bobby Lemin?
Nanti pulangnya aku bawain kolak buat kamu.
Ya atuh, Neng.
Kamu teh lagi di mana?
Itu Neng Laras sudah nungguin.
kami di lantai
kami di lantai
kami di lantai
Bang.
kami di lantai
kami di lantai
kami di lantai
kami di lantai
kami di lantai
Kit.
Perut lo sakit.

Sakit, Bang. Kayaknya mah deh.
Tadi kan kita sahurnya cuma sedikit.
Ketimbang duduk doang aja capek.
Lagian kan tadi juga sahurnya sama, abang juga dikit.
Abang kan bawa motornya nggak dipanggul, tapi digerang.
Aduh.
Makasih ya, Pur.
Sekarang kamu jemput Neng Laras, Pur.
Kasian udah nungguin.
Kamu aja, Pur, cepet jemput Neng Laras.
Udah sana Pur.
Jemput Laras.
Apalagi sih, Pur?
Cepet jemput Neng Laras.
Aduh, sakit nih.
Nggak tahu, Kang.
Pas ada gubrakan gue ngerem, tiba-tiba mati.
Kamu yang main bawa aja motor saya.
Ini motor ada kunciannya.
Lu yang awas ah.
Gua ada urusan penting nih.
Sama gue juga.
Lebaran nanti Mbak Surti pulang kampung.
Belum tahu, Mbak.
Kasihan Babe nanti sendirian.
Mak, Lebaran nanti Mak pulang kampung, Mak.
Makan kampungnya di sini.
Loh, kan tadi
Pacar saya. Kok Mas Pur yang jemput?
Kan itu motornya Kang Tisna.
Gue juga gak ngerti.

Kamu. Jadi saya.
baik ya si suria
Kan bulan ini udah bayar, Pak Ji. Iya. Kok Pak Ji nagih lagi? Buat.
Bulan depan. Ntar keburu lu pulang kampung lagi. Kalau buat bulan depan, habis lebaran aja ya, Pak.
Ya, soalnya nunggu uang THR. Ya, mau gimana lagi kalau lo kudu nunggu THR ya? Gue maklum aja dah. Makasih, Pak.
Ya. Iya. Maaf ya, Be. Ya udah kagak apa-apa. Bulan depan gua kemari lagi ya. Ya udah gua jalan.
Kang Tisna, kenapa tadi nggak jadi jemput Laras?
Ini Neng, Cimot main bawa aja motor saya. Loh, kenapa? Kok Kak Cimot yang bawa? Tadi dia mau jemput kamu.
Tapi motornya mogok. Kok bisa mogok? Nggak tahu, itu kan motor Kang Tisna. Bukan masalah motornya.
Tisna yang mogok. Cimotnya aja yang nggak tahu kunciannya motornya Tisna. Orang Cimot jalan.

Sini. Ya udah, saya duluan ya. Hati-hati, Neng. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Banyak amat. Mak dapat salam dari
Cing Samin. Waalaikumsalam bilang ya. Mau taruh di mana nih, Mak? Di sini.
Di situ. Taruh sono aja dah. Tapi kalau sebanyak ini mah kita juga kagak bakal.
Habis, Tat. Bagiin aja deh sama.

abis tak bagiin aja deh tetangga ya
Lebaran. Kesian amat ya hidup lu. Nih, gua berhasil. Duit gua banyak.
Tetangga ya. Bang Ojak aja ya, Mak. Tati sakit perut. Kalau abang.
Ngider sendiri kapan ngojeknya? Tat, bantuin. Ya udah, Tati bantuin.
itu dari mana
Abis bagiin telur asin ke tetangga.
Mbak Yanti sama Mbak Surti.
Ele, ele Bang Deddy, baru jam segini udah mau berangkat ya?
Iya, Pak Odi.
Siapa tahu berangkat jam segini dagangan saya laku.